Saudara, video pengawas merekam sebuah mobil menabrak sejumlah motor.
Yang diparkir depan warung makan pinggir jalan di Jalan Pramuka Raya, Jakarta Pusat.
Dalam video, para pengunjung yang tengah menunggu makan.
Mendadak dikagetkan dengan sebuah mobil berwarna hitam yang melaju cepat.
Mobil menabrak sepeda motor yang terparkir persis di depan warung.
Bahkan menabrak sejumlah bangku di bagian luar warung.
Peristiwa ini terjadi di Jalan Pramuka Raya Cempaka Putih, Jakarta Pusat pada Selasa dini hari.
Pelaku langsung kabur usai kejadian.
Meski tak sampai memakan korban jiwa,
Warung sate di lokasi tak bisa berjualan selama beberapa hari.
Korban sih nggak ada, ini cuman ya motor.
Yang abang tahu udah ada petugas bang yang ngecek TKP bang?
Kemarin seharian ada polisi banyak kemarin.
Untuk kalau mobilnya sendiri yang abang tahu jenis apa sih bang?
Kelihatan, masalahnya kan kecepatannya lumayan kencang juga.
Lihat dari CCTV aja langsung kenceng banget.